Menyesali keputusan Allah yang belum turun ke tangan kita.
Segala sesuatu yang sudah ditentukan oleh Allah.
Itu pasti akan terjadi.
Dan yang belum ditentukan.
Itu pasti tidak akan terjadi.
Ya kalau kita belum bisa ikhlas.
Nerima hal itu.
Itu artinya keimanan kita.
Masih diragukan, Bang Haji. Tolong bantuin turun.
Ada di sini, Jul.
Iya, Bang Haji.
Kemudian alhamdulillah yang di sana.
Sama teman, Pak.
Tapi tetap masih ngajar TPQ sih, Pak Haji.
Oh, rumahnya bantu lo?
Iya, Pak Haji. Assalamualaikum.
Nemuin pemuda pemudi kayak lo nih.
Yang bisa berbagi di jalan Allah.
Hebat lu berdua.
Ya, Bang Haji doain deh.
Biar berdua ini tetap istiqomah.
Insya Allah kita juga selalu mendapatkan ridho dan kemudahan dari Allah.
Barang siapa yang menuju ke jalan Allah.
Akan dimudahkan jalannya.
Warahmatullahi.
Seandainya gue punya anak.
Menyesali keputusan Allah yang belum turun ke tangan kita.
Maksudnya Rumana apa?
Segala sesuatu yang sudah ditentukan oleh Allah.
Itu pasti akan terjadi.
Dan yang belum ditentukan.
Itu pasti tidak akan terjadi.
Ya kalau kita belum bisa ikhlas.
Nerima hal itu.
Itu artinya keimanan kita masih diragukan.
Bukannya nggak ikhlas, Rum.
Bang Haji kepengen aja punya anak.
Sabar itu kayak lautan yang gak ada batasnya.
Kalau Bang Haji.
Insya Allah pasti ada jalannya.
Bang Haji jadi.
Itu lumrah, Bang Haji.
Namanya juga manusia.
Pasti pengen punya anak, punya keturunan.
Hebat lu, Jun, bisa ranking.
Padahal tuh ya sekolah gua.
Anak-anaknya pada les di sekolahan.
Lu mau ke SMP mana?
Yang bagus itu kan, John?
Beuh, teladan semua di situ.
Ranking itu buat nunjukin kalau kita punya prestasi.
Paling kalau lu dapet rapot.
Lo kerja cari duit yang banyak.
Buat beli nasi.
Sama beli pulsa.
Gini nih, Bang.
Kalau di sekolahnya nilainya bagus.
Terus bisa kelas 7 deh, Bang.
Lo sekolah di mana?
Kuliah jadi sarjana.
Mendingan lo ikut kerja gua.
Cari duit yang banyak.
Sotoy sih lu, John.
Jual tuh koran.
Lo pada.
Itu maksud gua.
Misalnya gue gede.
Kagak ada yang dukung gue buat sekolah.
Coba misalnya gue jadi dokter.
Kan bisa berobat gratis sama gue.
Mana bisa lu jadi dokter?
Ya kalau gue nggak jadi dokter.
Gue jadi Satpol PP.
sotek lu jadi dokter

gua jadi satpepe

Tinggal di jalanan selamanya dong.
Lu kagak ada pikiran lain selain ngasong atau nggak ngamen?
Jangan banyak ngomong lu, John.
Dengan kerja sono makin banyak.
Gue juga pusing.
Masalahnya ngomong sama lulu pada.
Kagak ada yang nyambung.
Ah, pusing gua.
Ikut yuk.
Nemuin Rumana dulu ah.
Kalau aja ada di rumah.
Kok calon mantu nggak mampir, Pak Haji?

Gitu aja mare.
Saya kan cuma bercanda, Pak Haji.
Emang salah apa sih Pak Haji?
Perbaikin keturunan, Pak Haji.
Ingat dulu ya.
Udah pada bubar lo.
Jangan suka urusin orang deh.
Lu tau nggak?
Jangan ngurusin urusan orang.
Makanya gua di sini dihormati.
Dan diangkat jadi sesepuh kampung ini.
padahal gue berdua
Panggil abang aja lah, biar lebih akrab.
Mudah-mudahan insya Allah bermanfaat.
Buat membantu proses belajar mengajar anak anak di sini.
Anak-anak di sini memang sangat membutuhkan bantuan seperti ini, Bang.
Ambil, ya, tuh, silakan. Ayo langsung antar ke sana ya, cepat ya. Senang ya. Anak-anak pada.
Mampir dulu, Bang.
Oh iya, maaf nih ngomong-ngomong, Rumana mana ya? Kok saya nggak ngeliat? Lagi ada urusan bang kayaknya.
Si Jahal juga udah minta haknya.
Dia yang udah mendesain fotonya.
Lu kalau ngomong jangan kenceng-kenceng.
Ntar lagi gue denger lagi.
Gua gak ada urusan sama laki lu.
Ini, Bang, Soimah menyuruh saya.
Buat mengubah foto.
Ada foto laki yang mukanya diganti dengan Haji Sulam.
Nah, foto itu udah gua kasih ke istrinya Bang Sulam.
Tapi sampai sekarang.
Soimah belum ngasih duitnya, Bang.
Rupanya lo yang udah mau ngancurin.
Ngejolimin rumah tangganya Haji Sulam.
Lu tega ya.
Sama orang yang udah berbuat baik sama gue.
Haji Sulam tuh temen gue dari kecil, lo tau kagak?
Terpaksa ngelakuin ini semua, Bang.
Biar Haji Sulam cerai sama bininya, Bang.
Terus ngawinin Atika, anak kita.
terus ngelakuin tiga anak kita
Sampai jumpa lagi.